Kamu lagi sama Rifki nggak?
Oh, Riva lagi gak sama Rifki, Om.
Kasus Michelle sama Arin sampai masuk TV.
Oh, bukan, Om.
Masalah hari ini tuh udah selesai.
Terus juga Michelle emang gak salah.
Arin juga udah dihukum, Om.
Rifki emangnya belum cerita ya, Om?
Rifki belum cerita lagi sama Om.
Memang Rifki sama Michelle ngapain ke studio GTV?
Ya Om, Rifki lagi nganterin Michelle yang mau on air di GTV.
Karena kan videonya Michelle yang nyanyi itu sempat viral, Om, di YouTube. Wah.
Enggak, gue gak setuju ya. Denger.
Pulang bareng, pergi bareng.
Guys, sekarang kita berangkat ke JTV.
Biarin dia, biarin, biarin.
Memang enak kah?
Ale ditinggal-tinggal begitu.
Beta pikir beta saja yang dapat cemberut.
Ke mana dulu?
Kenapa Mila ada di sini?
Apa Mila tahu kalau aku sebenarnya ada di kantor?
Aku belum siap untuk bertemu kamu lagi.
Dan menjelaskan semuanya.
Pak Roy ada di tempat?
Iya, terima kasih.
Maaf, Bu, Pak Roynya sudah keluar.
Mas Roy baru aja keluar.
Mungkin aja Mas Roy masih ada di sekitaran parkiran mobilnya.
Ibu, El mau ngabarin kalau El terima tawaran buat ke GTV.
Syukurlah El, ibu ikut bangga sama kamu.
Pokoknya ibu dukung apa pun yang kamu lakukan.
Terus kapan? Ibu boleh datang nggak?
Acaranya hari ini, Bu.
Ntar El share loc aja ya.
Iya El, ibu nanti ke sana ya.
Kok ban mobil aku kempes gini, Sel?
Tadi pas aku datang gak apa-apa kok.
Duh, udah telat lagi, Al.
Sel, kamu tenang aja ya.
Dan aku yakin gak akan lama datangnya.
So, tenang ya.
Tau dari mana kalau gak bakal lama datangnya?
bentar bentar aku telfon
Kok belum berangkat sih? Udah jam berapa ini?
Hah? Kenapa sih? Bannya kempes lagi.
Pas lagi.
Lo gak usah ketawa ya.
Gak ada yang lucu.
Mobil mewah lo yang lo bangga banggain ini.
Bannya anti kempes.
Gampang ngempes ya?
Gue kasih tahu aja ya.
Ini tuh udah.
Udah terbukti banget.
Bahwa semesta tuh gak pernah ngedukung lo.
Ada aja kan.
Lu gak usah sok jadi pahlawan ya.
Gue tuh masih punya banyak mobil.
Mau jemput gue ke sini.
Ya, tenang aja lo.
Udah tahu Michelle gak suka sama orang sombong.
Ngomongin materi lagi, aduh.
Udah ya, mendingan gue sekarang.
Bareng Rifki aja takut telat soalnya.
Sel, Sel, tunggu Sel.
Kan perjanjiannya aku yang nganterin kamu, Sel.
Eh, satu hal ya yang lu perlu tahu nih.
Lu punya duit.
Waktu lebih berharga daripada duit.
Sel, gak bisa gitu dong, Sel.
Perjanjiannya aku yang nganterin kau.
Sel, aku lagi telepon.
Lu harusnya lebih bijaksana.
eh lo diam ya
udah gak usah nonton
Gimana dong saya? Duluan ya.
Itu ulah si dancer boy ya?
Yang sengaja ngempesin ban mobil gue.
Udah dianterin sama Rifki.
Makin deket aja tuh mereka berdua.
Gimana kelanjutan kasusnya Michelle ya?
Aku coba tanya Rifki deh.
Kenapa Rifki nggak angkat telepon ya?
Biasanya jam segini Rifki nggak ada kelas.
Apa Rifki sengaja nggak angkat telepon?
karena obrolan semalam

biasanya jam segini rifki malah liat aku di tempat mila

Beta ini sebagai Menteri Pertahanan Negara IPS.
Tidak akan pernah tarima ya.
Kalau aturan yang sudah berjalan turun temurun ini.
Harus terhapuskan dan dihapuskan.
Dan satu lagi.
Ini kalau bukan permintaannya Pak Togar.
Dan mempertimbangkan nama baik sekolah.
Beta ini tidak akan pernah mendukung perempuan kepala batu IPA itu, Michelle.

Ya udahlah, nggak usah diributin.
Lagian kan ini juga buat nama baik sekolah.
Kalau ntar kita lulus juga bakal lebih bangga, Di.

karena citra sekolahan kita ini kece
Ngece. Belum lagi.
Emang siswa-siswinya kan kece.
Terlebih anak-anak IPS.
Yoi nggak?
Ember, kece kayak kita kan.
Enggak, kayak gue maksudnya.
Kece kayak gue.
Ya jangan kita dong.
Lebih kita dong.
Kayaknya masih ada yang galau deh.
Ya ampun.
Davin.
Belum bisa move on lagi kah dari perempuan IPA itu?

mau sampai kapan kawan ale kayak begini

Eh, kawan, weh, lihat beta.
Bunga di taman itu toh.

Salah satunya ini, Ani.
Jomblo, ale kasih sikat sudah toh.
Sikat, sikat. Lu pikir gue lantai?

Gue masih shock.
Karena gue baru tahu kalau.
Kalau Rara udah mau tunangan.
woy gawat juga ya
eh bentar ya om roy
Bentar ya, Om Roy.
Mon, lu jangan.
Cerita dulu, tunggu.
Gue angkat telepon dulu ya.
Kamu lagi sama Rifki nggak?
Oh, Riva lagi gak sama Rifki.

Studio GTV? Ngapain?

Masalah hari ini tuh udah selesai.
Terus juga Michelle emang gak salah.
Arin juga udah dihukum, Om.
Rifki emangnya belum cerita ya, Om?
Rifki belum cerita lagi sama Om.
Ngapain ke studio GTV?
Ya Om, Rifki lagi nganterin Michelle.
Yang mau on air di TV.
Sempat viral, Om, di YouTube.